Pasca perusakan dan pembakaran kantor polisi sektor Ciracas, Jakarta Timur oleh sekelompok orang tak dikenal,
Kepala Penerangan Kodam Jaya menyerahkan penyelidikan kasus ini kepada pihak kepolisian.
Aksi penyerangan kantor Mapolsek Ciracas, Jakarta Timur yang dilakukan sekelompok massa pada Selasa malam.
Masih dalam penyelidikan kepolisian dan TNI.
Kelompok massa yang bertindak anarkistis hingga melakukan pembakaran dan perusakan kantor dan sejumlah kendaraan di area parkir kantor Mapolsek Ciracas.
Diduga buntut dari aksi pengeroyokan terhadap anggota TNI oleh sejumlah juru parkir di kawasan Arundina, Cibubur, Jakarta Timur.
Menanggapi dugaan oknum TNI yang terlibat dalam perusakan kantor kepolisian,
Kepala Penerangan Kodam Jaya mengatakan akan memproses oknum TNI yang terlibat sesuai prosedur di tubuh TNI.
Untuk kejadian yang Ciracas kita masih selidiki.
Latar belakang dan motivasinya kita serahkan kepada pihak kepolisian untuk menyelidikinya.
Ini kita masih mencari tahu masa ini dari mana.
Dan apa motivasinya, kita serahkan saja ke pihak kepolisian untuk terus menyelidikinya.
Terkait dengan dugaan anggota TNI yang terlibat ini seperti apa?
Ya, kalau memang ada anggota TNI yang terlibat, kita pasti akan tindak lanjuti.
Kita akan hukum nanti ya, sesuai dengan proses yang berlaku.
Tapi kita tidak bisa menduga-duga ya siapa yang terlibat dalam kasus perusakan ini.
Apakah memang spontanitas itu massa gabungan.
Memang ada unsur TNI-nya di situ atau masyarakat biasa.
Nah, kita serahkan kepada pihak kepolisian untuk yang.